Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno juga memprediksi laga Timnas Indonesia versus Timnas Argentina.
Dapat membantu memenuhi target pemerintah untuk mencapai 1,4 miliar pergerakan wisatawan Nusantara.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan pihaknya menyiapkan 5 destinasi wisata super prioritas.
Untuk dikunjungi oleh tim Argentina, di antaranya Danau Toba, Bali, dan Labuan Bajo.
Kemenparekraf juga akan menampilkan produk ekonomi kreatif kuliner khas Indonesia.
Karena jumlah penontonnya 70 sampai 80 ribu dan prediksi kita mayoritas adalah wisatawan Nusantara.
Maka lebih titik beratnya ke wisata Nusantara dengan target pergerakan yang tadi 1,4 miliar pergerakan wisata Nusantara.
Akan ada peningkatan penjualan jersey, terutama jersey Indonesia ya.
Karena kita tentunya fanatisme, nasionalisme kita, patriotisme kita akan mendukung kesebelasan Indonesia yang sudah menjadi juara SEA Games kemarin.
Dan ini tim seniornya akan berhadapan dengan Argentina.
Kapan lagi kita menyaksikan Lionel Messi dan kawan-kawan?
Indonesia ini harus kita gunakan sebaik-baiknya untuk mempromosikan pariwisata Indonesia.